Nggak cuman kopi atau teh, tapi kita juga nyediain jamu.
Pak Irfan, terakhir kita bicara mengenai rencana pemerintah ya.
Jadi alasan rumah makan yang berdiri sejak 2009 ini selalu ramai.
Karena bagaimanapun juga ada stigma yang mengatakan bahwa perempuan dengan pendidikan tinggi ini justru makin ditakuti dan lain sebagainya.
Kan dari kecil di Bali ada sekolah Prancis, namanya LFB.
Akhirnya 2013 gue masuk timnas gitu.
Ini kalau orang Jawa bilang itu disapih terlalu cepat, Mbak.
Tapi kunyuk satu ini kan.
Masih bisa 2 tahun, 3 tahun lagi, apa 5 tahun.
Namun semuanya sama nih, bermula dari ini.